Belum dapat orang yang buat jualin.
Kenapa sih Ronaldo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana? Dari taman bermain, Pak. Pak. Ya.
Nanti teh kita beli kulkas yang kecil aja ya, yang satu pintu.
Allah, Kang. Lemari pakaian kita aja dua pintu. Masa kulkas cuma satu pintu?
Yang kecil aja mahal, yang satu pintu aja 1 juta harganya.
Malu atuh, Kang. Nanti teh pas dianterin diliatin sama semua orang.
Ih, masa kok nggak malu sih? Nanti teh kita diomongin sama orang.
Lagian buat apa, Neng, gede-gede juga kalau nggak ada isinya?
Ih, yang penting mah punya kulkas gede dulu. Isinya mah nggak penting.
Asik, mau beli kulkas.
Saya lihat sendiri Kang Inin membeli panci ke Mang.
Ocat.
Ulangi lagi laporan kamu. Kang Inin membeli panci ke Mang Ocat.
Arahnya mulai kelihatan.
Pak Ustadz RW belum boleh tahu. Nanti takutnya salah tafsir.
Akibatnya terjadi chaos. Ini masih taraf pendalaman.
Lakukan 0908 untuk mencegah.
Evaluasi keamanan, Pak Ustadz.
Kenapa capek? Bukan.
sembilan ratus delapan untuk sepuluh t apa ya oh ya
Kalau nanya terus, nanti rasa intelijen kita bocor.
Tapi saya teh rada belet urusan hafal menghafal. Alhamdulillah, warung teh tambah rame, Pak.
Koswara teh sopan sama semua orang.
Jadi orang-orang teh pada betah nongkrong di situ.
Koswara memang tahu cara berjualan.
Ciloknya juga teh banyak orang-orang yang nanyain.
Tapi Koswara teh belum dapat orang yang buat jualin.
Dari taman bermain, Pak. Lupa. Ya.
Tapi Idan nanti balik lagi ke sini.
Ya Pak, ada apa?
Orang yang kamu cukongi senang senang saja.
Kamu harus ingat, kalau kamu tidak punya uang, mereka tidak mau mencukongi kamu.
Jangan mau dipuji-puji orang.
Jangan mau dibodoh-bodohin orang.
Idan meminta izin.
Nanti malam mau nemuin temen.
Sebentar kok, Pak.
Jangan cari masalah.
Idan ke dalam dulu.
Untung Ujang sudah jarang kelihatan. Coba kalau masih ada.
Uang dia sudah pasti habis.
Sudah cucu pikirkan.
Setelah cucu pikir-pikir.
Mau tetap kerja di tempat yang sekarang.
Soalnya dulu pas cucu susah teh yang nolongin Ciyoyo.
Kalau sekarang cucu berhenti,
Ciyoyo.
Karena cucu banyak menolong Ceyoyo.
Ya walaupun awalnya.
Cucu sudah tidak memberikan.
Keuntungan yang banyak buat Ce Yoyo.
Ya belum tentu juga.
aku.
Cucu juga harus memikirkan masa depan cucu.
Suatu hari nanti cucu menyesal.
Kalau nanti suatu saat.
Cucu sudah tidak bisa memberikan keuntungan.
Cucu akan ditendang.
Kang Bagja teh ngomongnya jangan sembarangan.
Cucu yang kenal.
Ciyoyo atau siapa pun itu cucu.
Mereka itu semua sayang sama kita.
Karena kita memberikan keuntungan buat mereka.
Berarti Kang Bagja sama aja dong.
Butuh sama orang.
Cuman gara-gara nyari keuntungan.
kenyataannya memang sepertinya
Setiap orang begitu, cucu.
Dan apa salahnya?
Kalau misalkan cucu juga seperti itu.
Cucu teh gak mau kayak begitu.
Cucu teh nggak bisa gabung sama Kang Bagja?
Kalau misalnya nanti cucu berubah pikiran.
Cucu bebas datang ke sini.